Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyinggung proyek era Presiden Jokowi yang dinilai terlalu banyak menyedot anggaran negara.
Ia juga menyebut awal tahun ini hutang negara naik 3 kali lipat.
Dalam pidato politik yang disampaikan AHY di tenis indoor Senayan pada Selasa siang,
Yang menyebut proyek mercusuar area Presiden Jokowi menyita anggaran negara.
Menurutnya di tengah krisis ekonomi di Indonesia, pemerintah tidak mengelola keuangan negara dengan baik.
Ia menilai pemerintah mementingkan proyek mercusuar yang tidak memiliki dampak kepada rakyat kecil dibandingkan dengan kesejahteraan rakyat.
Akibatnya hutang negara pada awal tahun 2023 naik hingga tiga kali lipat mencapai Rp7.733 triliun.
Menurutnya dengan hutang yang begitu besar, Indonesia akan tercekik dan juga kesulitan untuk membayarnya.
Masalahnya bukan hanya krisis global.
Karena keuangan negara tidak dikelola dengan baik.
Anggaran terlalu banyak digunakan untuk membiayai proyek-proyek mercusuar yang tidak banyak berdampak pada kehidupan wong cilik.
Tidak banyak berdampak kepada saudara-saudara kita yang terkategori miskin dan kurang mampu.
Defisit anggaran coba ditutupi dengan utang pemerintah.
Dalam 8 tahun terakhir ini, kenaikan utang pemerintah mencapai 3 kali lipat.
Menurut Kementerian Keuangan.

belum lagi belum lagi hutang bumf ini mencapai rp tujuh tujuh ratus tiga puluh tiga triliun

Belum lagi utang BUMN yang semakin